Kangen banget sama Kak Roman. Kak Roman.
Kok pulang ngedadak banget?
Papa baru aja berangkat.
Papa itu yang nyuruh kakak cuti.
Buat temenin kamu sama mama.
Katanya papa tuh khawatir.
Ninggalin kalian terlalu lama.
Ih, papa tuh ya terlalu berlebihan deh.
Padahal aku juga gak apa-apa.
Aku ditinggal gitu.
Tapi gak apa-apa deh.
Aku juga kangen sama Kak Rahman.
Atau sama yang cocok di HP tadi?
Sinarnya pun indah.
Tapi sinar indah itu.
Kalah oleh seseorang.
Seseorang dengan hati dan senyuman bidadari.
Seseorang yang membawa cinta yang tulus.
Seseorang yang memberikan kasih yang putih.
Akankah bidadari itu tercipta selamanya untukku?
Akankah diriku ini selamanya tercipta untuk

udah lah deh
Jangan sedih gitu dong.
Percaya deh sama aku.
Bentar lagi Bobby juga bakalan phone kok.
Kalau nggak move on gimana?
Ya bingung juga sih.
Ah, gimana?
Kalau misalnya ketemu sama gua.
Belum aja gua keluarin jurus gua. Oh, iya.
Lu jangan bawa-bawa kentut gua dong.
Gua tahu suaranya tuh 5 oktav.
Bilang aja lu kangen denger kentut gua.
Emang dah daun kemangi baunya sendu.
Kantot gue wangi, banyak yang rindu.
Kok baru isi paket, Om?
Bisa pinjam sebentar kah buat WhatsApp teman?
Udah motor lo taruh sini aja.
Tenang aja, nggak bakalan ada biaya parkir 2.000.
Kan emang begitu, Bob.
Emang gitu ya kalau kasih tahu ya. Iya, Pak.
Ada.
Fix banget kalau tulisannya kebolak-balik gini mah.
Dia nyuruh aku nyusul, Gin.
Yaudah kalau gitu aku numpang ganti baju ya di rumah kamu.
Yakin banget lah.
Justru kalau misalnya aku nggak ikut.
Aku pasti bakal merasa bersalah banget sama mereka.
kamu setiap kangen telpon ya
Kamu setiap kangen telepon ya.

Udah rapi.
Aja mau ke mana lagi?
Baru juga kemarin pulang dari Singapura, mau pergi lagi.
Papa sekarang mendadak harus ke Amerika.
Lebih jauh lagi.
Soal ini ada meeting sama klien yang dipercepat.
Dia bulan depan ada urusan yang sangat besar.
Ini klien besar Papa.
Tolong kamu jaga Mama Tiana baik-baik ya.
Selamat di rumah ya.
Iya, Papa tenang aja.
Aku bakalan jagain mama dengan baik.
Apalagi kan sekarang mama lagi ngandung adik aku.
Mas, kamu hati-hati ya di jalan.
Nanti sampai di sana kamu harus kabarin aku ya.
Udah ada di mobil semuanya.
Yaudah, antar ke mobil.
Kok ATM sini, Man?
Kemarin kan gue ditipunya bukan di ATM sini.
Di ATM yang ada di mall.
Penjahat itu nggak mungkin ngulang kejahatannya di tempat yang sama, Boy.
Kita cek di sini ada atau enggak.
Bener juga sih.
Bob, yang itu orangnya bukan?
Ah, enggak, itu orang baik-baik.
Kemarin mah ngeselin mukanya.
Itu mah kependekan.
Kemarin mah agak tinggi orangnya.
Mungkin hari ini mereka orang beraksi.
Moga-moga aja deh ketemu tuh maling.
Uang kas sekolah masalah ini.
Gue udah pacaran sama Roman.
Namanya masih aja Roman.
Gue mau ganti nama kontaknya deh.
Apa ya?
Boy.
Terlalu mainstream.
Apa ya? Ah, gue.
Lagi.
Cocok apa sih?
Kak Roman. Ya ampun, aku kangen banget sama Kak Roman. Kak Roman.
Lo kok pulang ngedadak banget?
Papa baru aja berangkat.
Papa itu yang nyuruh kakak cuti.
Buat temenin kamu sama mama.
Katanya papa tuh khawatir.
Ninggalin kalian terlalu lama.
Ih, papa tuh ya terlalu berlebihan deh.
Padahal aku juga gak apa-apa kok ditinggal gitu.
Tapi gak apa-apa deh.
Aku juga kangen sama Kak Rahman.
Atau sama yang cocok di HP tadi?
Kak Rahman apa-apaan sih?
Kakak lihat siapa namanya?
Jangan keras-keras dong.
Emang belum ada yang tahu, Papa?
Wah, nggak boleh nih.
Kamu cinta-cintaan terus disembunyiin kayak gini sama papa.
Enggak, enggak.
Kakak harus kasih tahu sama papa.
Iya, aku bakal ngasih tau papa, tapi.
Tapi gak sekarang.
Aku lagi nyari sikon yang pas gitu.
Kak Rahman tau sendiri kan.
Lan, Papa overprotective sama kamu.
Yaudah, yaudah gini.
Kakak gak bakalan ngasih tahu papa.
Kalau kamu udah punya pacar.
Tapi ada syaratnya. Apa?
Kakak harus ketemu sama.
Buat apa sih?
Kakak ketemu sama dia.
Kakak sebagai kakak laki-laki kamu.
Kakak harus tahu dong siapa pacar kamu.
Kakak harus menseleksi.
Apakah dia baik, cocok atau enggak buat kamu.
Sekarang kamu kabarin dia.
Bilang ajak ketemu sekarang.
Kakak mau ketemu, ayo.
Tapi dia mau gak ya?
Kalau dia serius sama kamu.
Pasti dia mau kok, dia gak akan nolak.
Aduh, ini kita orang tunggu sampai kapan ini?
Orang kulit lo aja hitamnya udah di-upgrade banget gitu.
Eh, kok dibantu sudah nyolot malah.
Gue males kalau sama lu mah berdebat mulu.
Ah, capek gue udah ngomong kebalik berdebat mulu.
Lapar nih gua nih berdebat sama lu nih.
Makan dulu deh. Tuh.
Ada ketoprak tuh kayaknya tuh enak tuh.
Makan dulu ya.
Gue juga ah.
eh lo mau kemana
Ah, gue ke toilet dulu deh.